Presiden Joko Widodo Kamis sore mengumumkan sejumlah nama yang menjadi staf khusus Presiden periode 2019.
Dari 14 nama staf khusus, 7 di antaranya merupakan anak muda dari generasi milenial.
Dengan gaya santai dan lesehan di teras belakang istana.
Presiden Joko Widodo memperkenalkan 7 orang staf khususnya di pemerintahan periode kedua.
Presiden memilih tujuh anak muda ini karena sepak terjang mereka yang dikenal sebagai sosok kreatif dan banyak terlibat dalam pemberdayaan masyarakat.
Ketujuh staf sus milenial ini adalah Ademas Belvasyah Devara yang merupakan founder dan CEO Ruang Guru.
Putri Tanjung, founder dan CEO Creative Planner.
Andi Taufan Garuda Putra, founder dan CEO Amarta.
Ayu Kartika Dewi, pendiri Gerakan Sabang Merauke.
Gracia Billy Mambrasar, pendiri Yayasan Kitong Bisa.
Angkie Yudistia, pendiri Disable Enterprise,
Dan Aminuddin Ma'ruf, mantan Ketua Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia.
Ya, saya ingin ada inovasi-inovasi baru, ada gagasan-gagasan baru, ada ide-ide baru, ada terobosan-terobosan baru.
Sehingga semakin memudahkan kita dalam mengelola negara ini.
Bertambahnya jumlah staf khusus yang sebelumnya berjumlah 11 orang.
Dan kini menjadi 14 orang oleh Kepala Staf Presiden Moeldoko dianggap sebagai langkah yang efektif.
Menurut Muldoko, pemilihan 14 orang staf khusus ini demi menghasilkan output yang maksimal.
Dan tidak ada desakan politik dari berbagai pihak.
Ya, sebenarnya kan begini ya, Presiden ingin ada yang menjadi penjembatan.
Bridging, kembali lagi bridging.
Bridging antara istana dengan publik.
Bridging antara senior dengan junior.
Agar istana tidak menjadi istana Menara Gading, maka perlu ada penyembatan.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko turut mengapresiasi pilihan Presiden Joko Widodo dalam menentukan staf khusus yang berisi kaum milenial.
Sejumlah nama yang dinilai mumpuni di bidangnya disebut akan membantu pemerintahan Presiden Joko Widodo dalam memberi pandangan baru pada pemerintahan 5 tahun ke depan.
Kalau saya lihat itu stafsus yang kemarin disampaikan oleh Presiden memang ada bidang masing-masing.
dan saya pikir itu sesuai kepentingan
Kebutuhan yang dibutuhkan oleh Presiden.
Itu yang pertama.
Dan sepanjang aturannya memungkinkan, saya pikir tidak masalah.
Dan saya juga sangat apresiasi terhadap staf Pak Presiden yang kemarin kita lihat itu muda, milenial, dan visioner.
Dengan adanya 7 staf khusus dari kalangan milenial ini diharapkan dapat memberi gagasan segar bagi Jokowi.
Serta menjembatani presiden dengan anak muda dalam mengembangkan.
Mengembangkan inovasi di berbagai bidang untuk kemajuan Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ada tiga perempuan muda dari generasi milenial di jajaran staf khusus Presiden.
Putri Tanjung, Ayu Kartika Dewi, dan Angki Yudistia.
Dengan latar belakang prestasi yang berbeda, para perempuan muda ini optimis bisa membawa perubahan dengan gebrakan ala anak muda yang mereka bawa.
Sebenarnya awalnya juga dari pressure.
Karena semua orang pasti nyambung-nyambungin saya sama bapak saya.
Akhirnya saya mau mencoba, saya bisa apa sih sebenarnya gitu.
Akhirnya saya di umur 15 tahun mendirikan Creativepreneur.
Creativepreneur itu adalah sebuah event organizer dan agency yang khusus menyebarkan virus entrepreneurship, Pak, ke seluruh Indonesia.
Dikemasnya anak muda.
Karena sekarang anak-anak muda tuh masalahnya ada kemasannya.
Kita pingin banget bisa, karena saya percaya bahwa Indonesia butuh lebih banyak lagi anak-anak muda yang kreatif, yang punya entrepreneurship mindset.
Kesempatan terbaik oleh Bapak.
Pak Presiden, berdiri di sini menyuarakan 21 juta jiwa disabilitas di seluruh Indonesia.
Dan turut bangga saya berdiri di sini mewakili sebagai Thisabel Enterprise yang saya bangun 8 tahun.
Di mana sudah waktunya disabilitas bukan kelompok minoritas, tapi kita dianggap setara.
Bilang pentingnya untuk SDM unggul ya.
Apalagi kita sebentar lagi akan mengalami atau sedang mengalami bonus demografi gitu.
Penting banget untuk anak-anak muda.
Beneran menjadi penopangnya Indonesia.
Nah, jadi kalau saya pribadi dan teman-teman percaya sekali bahwa kita penting untuk punya 21st century skill.
Jadi ada 4C.
Nah, kita percaya kalau orang-orang bisa berpikir kritis, itu Indonesia itu harusnya akan lebih maju.
Dan karena saya peduli banget sama perdamaian, kalau orang bisa berpikir kritis, bisa berkolaborasi, itu harusnya Indonesia jadi lebih damai.
Jadi kalau kita ngomongin toleransi itu sebenarnya nggak jauh-jauh dari kemampuan orang berpikir kritis.

Srikandi milenial pilihan Presiden Joko Widodo tampil percaya diri saat diperkenalkan ke publik Kamis 21 November 2019. Bangsa merantau untuk kembali. Umur masih sangat muda, 23 tahun.
Bersama rekannya yang lain, para milenial berbakat ini optimistis mampu membawa perubahan di pemerintahan Jokowi 5 tahun ke depan.
Penunjukan staf khusus dari kalangan milenial ini diharapkan mampu mengembangkan inovasi di segala bidang.
nama ayu kartika dewi mengisi salah satu sosok milenial di samping tim milenial
Ayu Kartika Dewi mengisi salah satu sosok milenial.
Di samping Presiden Jokowi.
Perumus gerakan Sabang Merauke ini terpilih menjadi staf khusus presiden di usianya ke-36 tahun.
Gerakan Sabang Merauke menggagas pertukaran pelajar antar daerah di Indonesia untuk menanamkan nilai toleransi, pendidikan, dan kebinekaan.
Lahir di Banjarmasin, Ayu pernah menjadi guru SD di Maluku Utara.
Semasa kecil, Ayu sering kali berpindah tempat tinggal mengikuti kerja sang ayah hingga membuatnya tak asing lagi dengan keberagaman.
Menjadi staf khusus presiden, sebuah tanggung jawab baru yang diemban Ayu untuk bisa membawa misi keberagaman di masa mendatang.
Penunjukan anak-anak muda sebagai staf khusus Presiden Joko Widodo mendapat respon positif.
Presiden dinilai bisa melihat masa depan yang ditopang oleh kegairahan dunia kreatif ala anak muda.
Tapi mengumpulkan orang-orang muda saja tidak cukup.
Jika keinginan perubahan cepat tak ditopang kebijakan politik yang tepat,
Kita bahas malam ini sudah hadir ada dua narasumber di studio.
Andi Taufan Garuda Putra, staf khusus presiden yang baru saja terpilih.
Selamat malam Taufan, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi dan marketing politik Universitas Gadjah Mada.
Mas Nyarwi, terima kasih. Selamat malam, sudah hadir malam hari ini.
Saya ke Taufan dulu. Taufan, 24 jam menjadi staf khusus. Ada yang berubah, ada yang berbeda?
Ya, yang pasti banyak ucapan selamat ya. Saya juga nggak nyangka ternyata di
Dipublikasikan ke publik.
Bareng sama presiden.
Gitu. Nah, kirain ya.
Penunjukan langsung aja dan tidak ada publikasi ke umum.
Dan ya banyak teman-teman yang mengucapkan selamat. Ya.
Kebetulan lingkungan-lingkungan dekat mereka juga melihat hal yang positif lah.
Dari dengan adanya saya mungkin bisa menjembatani aspirasi mereka.
Dan bagaimana teman-teman yang merasa pemerintah bisa lebih inovatif.
Pemerintah bisa lebih mendobrak untuk mengeluarkan kebijakan kebijakan.
Kayaknya wah ini ada Taufan nih, mungkin bisa menjembatani aspirasi mereka.
Tapi kan pasti juga kalau misalnya gini, pertama kali diajak bicara itu kapan, Taufan?
Apa yang dibicarakan dengan Pak Jokowi waktu itu?
Kalau proses ini kayaknya juga kalau ketemu dan bertemu dengan Pak Jokowi.
Udah beberapa tahun ya.
Pada saat Tapi biasanya kalau untuk screeningnya kan biasanya empat mata, idenya apa, ngobrolnya apa.
Ya, itu udah sebelum terbentuknya kabinet yang baru, beberapa bulan sebelumnya juga udah sempat diundang.
Dengan beberapa orang timnya Pak Presiden juga ngobrol-ngobrol.
Kita ditanya, kita waktu itu diskusinya smart shortcuts yang bisa dilakukan government apa sih sekarang?
Untuk mendorong SDM, pengembangan SDM, akselerasi.
SDM di Indonesia. Ya saya cerita aja apa yang saya kerjakan di Amartha.
9 tahun perjalanan saya melihat masyarakat pedesaan, kita ngomongin gimana sih ibu-ibu bisa lebih produktif bekerjanya.
Supaya anaknya juga hidupnya lebih nyaman.
Teknologi di situ masuk.
Nggak perlu teknologi juga, sebenarnya hal sederhana aja.
Jadi misalnya kalau di pedesaan tuh nggak semua orang tuh pakai.

mereka bisa pakai kacamata
karena ya enggak emang gak familiar aja dengan menggunakan kacamata
Jadi mereka umur 40-an jadi merasa udah tua, udah pensiun.
Padahal masih bisa lebih produktif, mereka kerja, mereka ngejahit cuma 4 jam.
Padahal kalau dikasih kacamata tuh 8 jam bisa lebih banyak, bisa bekerja lebih penuh gitu, lebih produktif.
Nah, hal-hal kayak gitu saya ceritain kalau misalnya kita bisa memberikan kacamata supaya orang bisa bekerja lebih produktif.
Itu hal simple yang bisa mengakselerasi growth di pedesaan.
Jadi dua kali gitu kan. Yang tadinya mah kerja 4 jam jadi kerja 8 jam. Jadi memang dipesankan untuk mengurusi bidang apa akhirnya?
Kalau kemarin diskusi sama presiden belum ada spesifik bidangnya.
Tapi kan kita diskusi pemerintahan ini kan generasi analog gitu.
Gimana generasi digital cara berpikirnya dengan orang anak digital juga gitu.
Melakukan aktivitasnya dengan dunia digital, ya bisa membangun pemerintahan dengan pendekatan digital.
Ngomong generasi analog tuh ya. Sebelahnya sebenarnya langsung ketawa-ketawa generasi analog.
Oke, Mas Nyarwi, oke, soal generasi analog nih.
Katakanlah memang Pak Jokowi inginkan perubahan, kemudian dimasukkanlah 7 nama ini yang fresh, segar semua.
Tapi bagaimanapun kan barrier di istana, birokrasi dan lain sebagainya juga masih ada.
Ini memang eksperimen yang dibutuhkan menurut saya.
Ini eksperimen menurut Anda?
Ya, ini kan kebijakan baru.
Artinya dalam artian menarik para sociopreneur, creativepreneur ke dalam energi kreatifnya untuk memberikan injeksi yang bagus.
Pemerintahan berhadapan dengan negara kita berhadapan dengan era disruption yang luar biasa sebenarnya.
Potensi risikonya juga tinggi.
Nah, butuh skill skill khusus.
Ya, dari talent-talent yang luar biasa.
Yang itu memang tidak hanya sekedar memberikan apa.
Energi kreatifnya kepada presiden untuk memformulasikan kebijakan dan arah pemerintahnya ke depan dalam merespon berbagai hal.
Tetapi juga mereka punya peran langsung.
Nah, memang kemudian pertanyaannya begini, Putri.
Apakah ini hanya sekedar politik akomodatif?
Artinya menarik anak muda atau lebih spesifik disebut milenial tadi.
Atau katakanlah terjadi apa yang
Mungkin saya sebut di sini millennialization of politics.
Politik yang mengalami milenialisasi.
Oke, apa itu?
Kebijakan kebijakan yang nantinya akan diformulasikan pemerintah itu benar benar dengan mindset yang lahir dari generasi milenial.
Yang mereka sudah terbukti beberapa orang, beberapa kelompok, beberapa figur itu mampu melahirkan kreasi yang luar biasa dalam menghadapi defisit.

Apakah pola ini kemudian akan dimasukkan dan akan kemudian diperluas di dalam seluruh kinerja pemerintahan yang ada, kementerian termasuk di sana dalam mereform dirinya.
Lebih gesit, lebih canggih.
Di dalam merespon berbagai risiko yang akan dihadapi ke depan.
Sehingga memungkinkan kapasitas negara itu dimaksimalkan untuk mencapai kesejahteraan masyarakat.
Sebagaimana tujuan dari pendirian negara kita kan gitu.
Nah, tetapi ini kan juga tidak mudah ketika berhadapan tadi.
antara mindset analog yang itu masih mindset
Yang itu masih mainstream di semua cara kerja birokrasi kita.
Dengan kondisi nalar digital yang itu kita butuhkan hari ini gitu.
Dan anak anak muda kadangkala oleh beberapa generasi senior itu dianggap kompetensinya agak diragukan.
Karena dianggap experience itu kalau di era dulu kan dianggap berdasarkan rentang waktu.
Nah, di era digital ini itu kan waktu itu mengalami compressing sebenarnya.
Artinya anak muda mungkin umurnya pendek, apa lebih, bukan pendek maksudnya.

Lebih mudah, tetapi kan masa penjelajahan di dunia digitalnya jauh lebih luar biasa.
Lebih lama sebenarnya, lebih familiar.
Nah, energi dan pengalaman ini kan perlu diwujudkan menjadi sebuah formulasi formulasi.
Nah, kalau misalnya itu lahir sampai kebijakan, maka milenialisasi politik itu lahir sampai mewarnai kebijakan.
Mewarnai katakanlah bagaimana memaksimalkan energi tidak hanya beliau beliau ini yang direkrut.
Tetapi juga seluruh potensi anak muda seluruh Indonesia.
Yang lahir dengan berbagai pengalaman yang berbeda.
Mereka adalah generasi baru.
Memang sekarang era global ini muncul identity politik, salah satunya adalah generasi yang menjadikan identitas pembeda.
Di kita ini kita cukup bersyukur. Kenapa?
Kalau di beberapa negara seperti di Eropa terjadi clash antara kaum tua dengan kaum muda.
Tapi pilihan kaum tua ini, kaum muda ini turun ke jalanan mayoritas. Kenapa?
Karena kebijakan kebijakan politik kaum tua ini dianggap merebut masa depan anak muda.
Di sini tidak begitu.
Nah, di sini alhamdulillah kita tidak terjadi. Rasa mahasiswa yang terakhir.
Itu salah satu sayap.
Maksud saya begini, kalau kita ngomong politik anak muda hari ini, ada era baru juga.
Kalau dulu itu kan bisa kita katakan politik anak muda itu murni kalau nggak turun jalanan.
Kemudian masuk ke partai politik menjadi pendiri partai politik atau aktif.
Kedua, mencalonkan diri menjadi anggota DPR atau pilkada dan lain lain.
Nah, sekarang muncul genre baru.
Ya itu berangkat dari mereka yang berangkat dari sociopreneur, creativepreneur, dari energi potensi pengalaman yang dia dapatkan.
Baru kemudian masuk ke lingkaran kekuasaan.
Itu juga sebenarnya politik, tapi dalam tanda petik.
Nah, di sini ini menurut saya kalau di tempat lain energi ini kan tidak masuk menjadi energi baru bagi pemerintah untuk mengkreasi dan menginovasi dirinya.
Maka kayak Pak Jokowi dengan platform mengedepankan aspek inovasi, aspek akselerasi.
Saya pikir potensi anak muda ini menjadi kunci di sana.
Kita masih ingat kalau bicara politik kaum muda.
Kalau 2000
Itu kan semua muda eranya.

Nah, sekarang ini gerakan pemuda dalam konteks digital.
Ini momennya menurut saya.
Dan kita ke depan tadi misalnya dikatakan bonus demografi.
Dan semua itu kan SDM kuncinya.
Sdm dalam artian bukan menjadikan SDM sebagai obyek pasar.
Tetapi SDM sebagai kekuatan energi untuk menjadikan daya kompetitif bangsa kita lebih kuat seperti itu.
Yang menarik adalah sebenarnya, Taufan.
Ketika Taufan dan juga teman-teman kemarin keluar dari pintu.
Kemudian duduk di beanbag.
Di saat yang sama itu adalah keluar dari pintu itu artinya sudah satu milik publik.
Jadi staf khusus kan?
Kemudian juga harus siap kapan pun berhadapan dengan partai politik.
Tentu saja itu hal yang niscaya.
Apalagi kalau misalnya kita bicarakan kebijakan.
Soal kebijakan yang mendukung kegiatan milenial.
Atau yang tadi disampaikan Mas Nyarwi.
Tidak hanya datang dari istana.
Kebijakan juga ada kaitannya dengan Senayan.
Nanti kita bahas setelah jeda ya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kerjaan beres. Harus datang ke kantor. Oke.
Oke, diskusi.
another jeda pariwara
Masih pertanyaan soal tadi.
Kalau misalnya katakan soal kebijakan yang berkaitan dengan milenial.
Tapi kita harus tahu kebijakan tidak hanya datang dari satu arah.
Dari istana saja.
Harus ada yang dihadapi.
Yaitu dari Senayan.
Sudah sempat beberapa waktu lalu.
Ketika ramai-ramai rencana mengangkat menteri muda.
Dan pejabat-pejabat usia muda itu.
Ada penolakan di situ.
Sudah siap menghadapi itu, Taufan?
Amanah yang diberikan saat ini kan untuk menjadi staf khusus presiden.
Jadi membantu presiden memberikan pemikiran, memberikan teman brainstorming untuk beberapa kebijakan strategis yang emang digawangi oleh presiden.
Ya saya sampai sebatas itu dulu aja diskusinya. Jadi nggak melebar ke mana-mana dulu lah.
Oke, Taufan, oke, balik lagi soal yang sudah dilakukan selama ini di Amarta.
Problemnya kalau misalnya soal aksesibilitas ya, karena selama ini kan Amartha sepertinya menjembatani itu.
Aksesibilitas antara modal, kemudian mereka yang membutuhkan gitu ya.
Problemnya tuh apa sih sejauh ini, selama ini sebenarnya yang gagal dilakukan oleh pemerintah?
Dibilang gagal juga enggak ya, cuma prosesnya kan bertahap ya.
Misalnya pemerataan internet sampai ke seluruh lapisan wilayah gitu, sampai ke pedesaan.
Yang sekarang kan mungkin di sebagian wilayah.
Wilayah di Bogor internetnya masih mati hidup mati hidup.
Kalau di Sulawesi juga masih kurang banget lah, masih 2G.
Nah, hal-hal kayak gitu kan sebenarnya kalau bisa akselerasi pemerataan internet tuh ekonomi bisa tumbuh dengan sendirinya.
Kemudian gimana sekarang harga smartphone juga makin murah.
Orang bisa adopsi smartphone, masalah orang bisa memanfaatkan smartphone untuk hal yang positif.
Literasi digitalnya perlu dibangun.
Nah, itu kan nanti ya sekarang kan eranya ini anak-anak muda tuh pada jago bikin sesuatu yang baru gitu, inovasi yang baru.
Mungkin kita di Amartha aja yang kita takutkan kompetisi itu bukan dari yang besar.
Tapi anak-anak muda yang unknown, yang mulai masuk, yang mungkin bisa mendisrupt apa yang kita kerjain sekarang gitu.
Jadi kalau misalnya pas platformnya dibuka, infrastrukturnya dibuka luas, dengan sendirinya akses keuangan, permodalan itu bisa jauh lebih mudah, jauh lebih murah.
Dan ya apa masih kita.
Yang kita ngomongin unbank gitu jadi bankable semua gitu segmennya.
Apa yang kamu bayangkan sebenarnya yang bisa dilakukan di Indonesia sekarang sebelum kamu masuk ke dalam pemerintahan dan sekarang sesudah kamu masuk ke dalam pemerintahan?
Buat saya mungkin approach-nya dulu untuk solving problem sekali ya.
Yang namanya solving problems yang saya pelajarin di apa yang kita kerjakan di dunia startup, di bisnis tuh.
Dan nggak bisa bikin sesuatu yang besar dengan satu step gitu. Itu.
Emang harus ada baby stepnya, kita bangun ini dulu, tes, kemudian adopt, kemudian di measure efeknya.
Mulai lagi yang lebih skala lebih besar.
Pendekatan mau budaya mau untuk make mistakes, kemudian learn fast.
Tapi kalau pemerintah make mistakes itu tidak bisa diterima oleh masyarakat.
Ya mungkin itu bukan selama ini bukan sesuatu yang umum terjadi ya.
Approach-nya ya, make mistake kan skalanya kecil.
Tapi kalau misalnya skala budget triliunan make mistake ya itu salah lah ya.
Tapi kalau mulai dari beberapa ratus juta rupiah, beberapa miliar naik, beberapa puluh miliar, kan bertahap.
Dan itu ada learning process dan learning curve-nya.
Mas Nyarwi, apa kekhawatiran Anda dengan penunjukan teman-teman yang muda ini sebenarnya?
Kalau dari ide, gagasan, sudah pasti fresh, pasti segar.
Yang pertama begini, kita bicara hal yang makro dulu ya.
Pengelolaan kekuasaan itu kan tidak sekedar.

Artinya kita presidensial system ya.
Tetapi kan di situ ada mekanisme check balances yang itu ada di parlemen juga kan.
Kebijakan kebijakan bisa aja diformulasikan dari eksekutif.
Termasuk input dari staf khusus ini.
Yang mentransform dari pola yang sebenarnya kebijakan itu analog.
Sudah benar benar digital friendly.
Atau benar benar berbasis policy yang basis nalar digital lah.
Nah, khawatirnya kan kadangkala proses politik itu tidak mendukung itu.
Terjadi penolakan misalnya.
Misalnya kayak Omnibus Law pengen merubah beberapa policy di berbagai sektor itu yang.
Itu kelihatan sekali dulunya kelihatan analog, tapi karena.
Nah, terjadi penolakan misalnya.
Atau tidak dipahami dengan baik.
Atau katakanlah ada kepentingan yang mungkin tidak bisa dipertemukan.
Sehingga penolakan karena berbasis kepentingan kelompok yang tidak terakomodasi misalnya.
Nah, ini poin yang menurut saya juga perlu dipikirkan gitu.
Nah, yang kedua juga soal kaitannya dengan instrumen mesin birokrasi ya.
Yang kita tahu bahwa ini kan walaupun ada muncul.
Kemarin muncul usulan misalnya kerja tidak harus berbasis di kantor.
Nah, ini kan contoh sudah perubahan.
Tetapi apakah misalnya ada ide ide baru dari staf khusus yang milenial ini gitu.
Kemudian yang lebih tadi.
Lebih canggih gitu.
Apakah nanti akan diterima atau tidak?
Nah, ini kan butuh proses politik.
Ya, apakah nanti diimplementasikan smart nggak?
Karena kemarin kalau tidak salah yang soal ide Menpan RB 1.000 pegawai bekerja itu.
Itu aja sudah menuai pro dan kontra.
Itu aja udah rame.
Padahal itu perkara bekerja dari mana gitu kan.
Bukan apa yang dikerjakan.
Belum lagi misalnya kultur organisasi birokrasi ya.
Nah, ini kan juga butuh apa?
Leadership memang yang kuat dari dukungan.
Terutama Pak Jokowi maksimalkan ide ide dari staf khusus ini untuk bisa diimplementasikan.
Nah, yang terakhir soal koordinasi.
Karena kan staf khusus kan melekat langsung ke presiden.
Dan presiden punya otoritas yang luar biasa untuk mewarnai policy policy itu juga.
Yang akan dikembangkan dalam mewujudkan visinya.
Nah, bagaimana pola koordinasi?
Misalnya contoh dengan KSP, contoh dengan kementerian dan lain-lain.
Ya itu pasti ada peraturan.
Yang selama ini mengatur itu. Nah,
Apakah peraturan ini sudah benar benar lincah nggak untuk memaksimalkan energi mereka?
Nah, ini kan juga poin yang ketiga yang menurut saya juga penting.
Nah, dibalik itu semua ya Putri.
Kita harus memikirkan juga bahwa kita berharap bahwa ini bukan hanya sekedar politik akomodatif.
Artinya kaum muda, milenial.
Kemarin juga waktu pilpres muncul soal milenial.
Gaya politik milenial dan sebagainya.
Bukan hanya sekedar itu.
Artinya jangan cuma di luarnya saja ya.
Nggak cuma bungkus ya.
Tetapi juga energi mereka, kreativitas mereka, pola pola apa yang dilahirkan.
Itu benar benar mewarnai kebijakan publik kita yang bisa mengakselerasi.
Karena visi Pak Jokowi Indonesia maju kan.
Jadi kata kuncinya akselerasi sama inovasi.
Nah, ini kalau tidak kita wujudkan, termasuk energi milenial nggak benar-benar dimaksimalkan dengan baik ya.
Benar benar dirawat dengan baik.
Dengan kultur yang mendukung.
Ini juga menurut saya akan sia sia atau kurang maksimal.
Satu lagi, kalau misalnya ya memang betul ya.
Kalau sekedar kadangkala ada kalanya kepentingan kepentingan berbenturan juga.
Itu juga menjadi PR.
Karena kalau saya bayangkan sering kali kan kalau beberapa riset mengatakan generasi milenial itu surveillance-nya atau apa istilahnya kemampuan untuk lebih tough dengan pressure.
Itu kadang kadang dianggap rendah.
Nah, ini juga butuh dibuktikan juga oleh Bung Taufan dan kawan, benar apa tidak.
Tapi menurut saya pressure pressure politik yang tradisional itu memang perlu juga dibantu untuk di manage.
Jangan sampai kemudian menyulitkan mereka juga untuk mengekspresikan ide ide yang sudah dipunyai itu.
Nah, memang itu saya kira poin poin yang penting.
Kalau misalnya itu bisa diwujudkan.
Millennialisation of politik atau milenialisasi politik itu tidak hanya sekedar mengadaptasi culture atau style milenial.
Tetapi juga inovasi kebijakan yang itu benar benar lahir dari generasi milenial dan ditujukan untuk merespon disruption.
Karena mereka lebih familiar dengan kultur itu.
Maka ke depan energi ini bisa positif untuk bisa merespon tantangan kita di masa mendatang itu.
Oke, saya yakin Taufan dan teman-teman masuk ke istana bukan tanpa misi.
Pasti ada misinya, tapi juga pasti ada sudah memperhitungkan, apalagi.
Apalagi pengusaha pasti udah memperhitungkan.
Oke, di sini ada kira-kira ada kendala, di sini ada kendala.
Nanti ya setelah jeda.
Kita jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Oke, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Taufan, apa sih misinya yang dibawa ke istana?
Pertama saya.
Very supportive dengan apa yang udah dilakukan Pak Jokowi di satu term kemarin.
Impactnya yang udah diberikan nyata.
Kita ngerasain semua.
Ini gaya bicaranya stafsus ya.
Buat anak muda gue sih melihat hal yang positif lah.
Kemudian dapat kesempatan di sekarang ini untuk berpartisipasi di kebijakan publik.
Dan saya personal di Amartha ini kan kita mau mewujudkan kesejahteraan merata di Indonesia.
Terutama mulai dari masyarakat piramida bawah.
Dan mudah-mudahan ini juga bisa memberikan greater impact lah.
Dengan kita memulai di Amarta yang kita kerjakan dan bisa memberikan impact lebih besar dengan bisa berpartisipasi juga di kebijakan publik.
Akan mudah atau sulit, Mas Nyarwi, perjalanan mereka-mereka ini?
Kalau saya berharapnya lebih mudah.
Tetapi kadang fakta politik itu kan lebih berat.
Artinya saya tidak menakut nakuti.
Tetapi kalau kita sudah masuk dalam spare politik itu dalam artian ide itu pertanyaannya bukan seberapa bagus ide itu juga.
Tetapi seberapa ide itu bisa diwujudkan melalui berbagai instrumen kebijakan yang ada basis justifikasi legal.
Terus kemudian bisa diimplementasikan.
Ini memang butuh art, butuh seni yang kemudian dan juga kelembagaan supporting system secara kelembagaan. Nah,
Di sini memang pada akhirnya manajerial staf khusus, pola komunikasinya juga.
di sini juga dihidup internal external ya
Baik di panggung depan maupun belakang.
Artinya dengan lintas departemen juga yang dibutuhkan nantinya.
Itu menurut saya kuncinya juga.
Karena juga selain itu kita ini kan masih hidup dalam rimba raya regulasi. Dan.
Dan rimba regulasi itu kan kalau mungkin secara kita pakai sense umum aja.
Itu masih lahir dalam mainstream analog.
Nah, ini kan kadangkala kehidupan kita udah banyak berubah di era sekarang.
Dan ini butuh tantangan baru.
butuh dukungan kebijakan politik

Yang menjadikan visi dan mimpi anak anak muda ini termasuk wujud dari kreativitas yang nanti akan dibangun.
Itu bisa lebih maksimal di kontribusinya ya.
Ke warna kebijakannya, outputnya, outcome-nya yang ditargetkan seperti itu.
Nah, ini kadangkala juga begini.
Anak muda sebagai staf khusus menurut saya ini sangat potensial.
Dalam artian memunculkan confident juga di kalangan generasi generasi muda yang lain.
Artinya mereka ada harapan ya?
Ya, ada harapan juga.
Karena dalam politik kan.
Ada tren global di mana apatisme anak muda juga tinggi.
Jadi apatisme dalam arti berpartisipasi politik atau tidak percaya ke institusi politik.
Pilihannya turun jalanan gitu kan.
Nah, ini juga kemudian kan menjadi ada ruang baru.
Di mana anak muda bisa mengekspresikan inovasi inovasinya.
Dan ada peluang untuk kemudian jadi role model.
Jadi ini kan di level pusat.
Siapa tahu mungkin di level daerah juga.
Nah, baik tidak harus misalnya melalui jadi kepala daerah.
Itu salah satu jalur juga misalnya.
Tetapi kan kadang-kadang ada barrier dinasti politik.
Yang tidak semua bisa menjangkau atau mengatasi itu.
Tapi juga direkrut sebagai kelompok profesional yang political appointee kalau istilahnya.
Orang orang khusus yang ditunjuk secara profesional.
Untuk bisa berkontribusi ya ide dan pikirannya.
Memberikan arah policy yang baru atau memberikan masukan yang khusus pada presiden.
Nah, ini menurut saya juga penting.
Dan kalau tidak hanya di pusat.
Kalau itu misalnya sampai role model itu berkembang di daerah.
Saya pikir disruption itu kan ada di mana mana.
Sehingga juga pemerintah daerah juga.
kita juga butuh itu kan
Itu salah satu poinnya.
Taufan, tapi apa kekhawatiran kamu terbesar sekarang?
Ada nggak ketika masuk, keluar dari pintu itu, diperkenalkan?
Apa kekhawatiran kamu terbesar sekarang?
Memenuhi ekspektasi yang belum jelas.
Kalau kita kerja gitu, bikin bisnis.
Kita mau ngejar bulan ini apa, tahun ini apa yang mau dikejar.
Terus kolaborasi dengan tim tuh udah tahu gitu cara bekerjanya siapa.
Kalau brainstorming meeting kayak gimana udah kerasa gitu.
Kalau yang ini kan buat presiden juga ini kan sesuatu yang baru.
Memberikan pemikiran buat presiden.
Sebelumnya belum ada gitu kan yang role staf khusus milenial.
Itu ekspektasi yang unknown itu yang ya kita juga.
Kita yang bisa kita lakukan, kita memberikan yang terbaik di setiap waktu.
Ada kesempatan yang kita berikan pada saat bisa berbrainstorming dengan presidennya.
Pada saat ada kesempatan bertemu dengan kementerian lembaga.
Pemikiran yang kita bisa berikan.
Ya, hal-hal yang bisa kita salurkan lah.
Cara berpikir yang lebih inovatif yang bisa.
Tapi kalau misalnya sekarang nih di bisnis dan di pemerintahan.
Kalau di bisnis kan kita bisa rinci lah ya, Mas Nyarwi, surprise factornya kira-kira apa aja, apa aja, apa aja.
Di pemerintahan bisa nggak?
Kalau misalnya tadi kan sudah ada tuh barrier dari politik misalnya.
Dari kebijakan dari publik pun juga barriernya politik, politisi, publik juga termasuk di situ.
Ini kan baru mulai.

Baru dimulai ya.
Nanti kita ngobrol-ngobrol lagi di beberapa bulan kemudian mungkin.
Oke, beberapa bulan lagi kita mau ke sini lagi.
Sama Mas Nyarwi juga.
Mas Nyarwi ada pesan nggak sih buat teman-teman?
Ya, walaupun kaum muda seperti beliau ini ditunjuk political appointee sebagai staf khusus dan punya background sebagai dari sociopreneur atau businesspreneur ya.
Atau katakanlah kelompok creative preneur itu.
Tetapi harus dilihat bahwa panggung politik kekuasaan itu berbeda nature dan karakternya.
Nah, tapi itu tidak perlu ditakutkan.
Karena tugas dari gerakan kaum muda ini bagian juga.
Kalau dulu formasi atau pintunya kan institusional politik.
Jadi melalui organisasi ormas dan lain-lain.
Kalau ini melalui semacam energi baru yang dengan logika dan nalar digital yang itu memang harus dikreasi.
Nah, kadangkala begini.
Sekali lagi menurut saya memang harus lebih confident.
Yang kedua juga apa namanya identitas yang dibangun dengan yang selama ini yang dibangun track record itu menurut saya juga harus diwujudkan, dimasukkan injeksinya di dalam culture pemerintahan kita.
Nah, tapi jangan sampai juga kemudian sekedar satu puas tampil saja menjadi etalase.
Terus yang kedua juga jangan juga merasa tereksploitasi.
karena juga kadangkala ya kadangkala kan pressure pressure pekerjaan itu
Ya, kadang-kadang kan pressure-pressure pekerjaan tinggi ya.
Nah, ini menjadi justru menjadi ajang atau menjadi apa untuk mewujudkan bahwa ada titipan besar di mata anak-anak muda seluruh Indonesia.
Bahwa kegagalan, keberhasilan itu menjadi citranya dari kalian.
Istilahnya itu image nya tadi ada di, nah itu menurut saya memberikan confident kepada publik anak anak muda juga, itu menurut saya juga investasi yang luar biasa.
Jadi semangat kalau kita dalam berdemokrasi itu kan satu hal penting kan engagement.
Artinya apa? Langkah dari kelompok kelompok yang merepresentasikan ini itu juga diiringi dengan dukungan dan ritme yang sama dari kelompok kelompok yang direpresentasikan dan pendukungnya.
Dan ini akan menjadi energi kita.
Saya pikir kalau satu untuk meningkatkan kapasitas dan menginovasikan kapasitas negara dalam konteks digital disruption ini satu yang itu yang penting.
Yang kedua juga kalau kita bicara representasi, mewarnai policy itu bagian dari demokrasi kita.
Nah, kita berharap dua-duanya itu jalan secara bagus di era disruption ini.
Partisipasi publik juga mungkin harus dibuka ya, mumpung ada teman-teman yang muda-muda ini ya.
Sudah siap untuk itu, Taufan?
Ya tentu aja kan.
Karena kalau misalnya peran saya juga kalau kita ngomongin memberikan kebijakan yang inovatif, yang punya terobosan-terobosan baru, itu kan bukan dari pikiran saya sendiri.
Dari network, dari teman-teman yang sudah lama bergerak di bidangnya masing-masing, yang jauh lebih experience, yang jauh lebih jago.
Dan ya saya juga jadi perpanjangan tangan mereka lah.
Untuk menyampaikan hal yang lebih inklusif, hal yang lebih progresif, yang energi baru lah untuk mewarnai kebijakan kalau kata Mas Nyarwi.
Oke, baik. Energi baru ditunggu seperti apa kiprahnya di istana. Apakah bisa menularkan energi ini kepada yang lain?
Atau terkena energi analog itu jangan sampai ya.
Taufan, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini. Mas Nyarwi, terima kasih banyak atas waktunya.
Kami kembali dengan informasi lain.
Pemerintah Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Menetapkan masa tanggap darurat banjir bandang selama 15 hari.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.